Pasca pengumuman putusan MK terkait batas usia Capres, Cawapres Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Mengaku mendapat panggilan dari Sekjen DPP PDIP.
Gibran, Wali Kota Solo, mengatakan akan memenuhi panggilan Sekjen PDIP Hasto.
Untuk datang ke DPP PDIP di Jakarta pada Rabu mendatang.
Gibran rencananya akan melaporkan perkembangan politik di Solo. Sing ngoyak-ngoyak wong demo.
Termasuk rencana pencalonan sebagai cawapresnya Prabowo.
Meskipun begitu, Gibran menegaskan tidak ada ambisi untuk maju sebagai cawapres.
Ia masih merupakan kader PDIP meski saat ini banyak parpol.
Relawan termasuk Capres Prabowo meminangnya sebagai cawapres. Mungkin besok Rabu saya juga akan dipanggil oleh DPP.